Abu vulkanik setinggi 1.500 meter keluar dari puncak Gunung Raung saat erupsi pada Rabu petang.
Erupsi gunung setinggi 3.332 meter di atas permukaan laut ini.
Tak mengakibatkan dampak serius bagi warga Kota Banyuwangi.
Karena selain warga tak merasakan getaran ataupun suara letusan erupsi.
Semburan abu vulkanik Gunung Raung mengarah ke barat dan barat laut.
Yakni ke wilayah Kabupaten Jember dan Bondowoso.
Petugas pos pengamatan Gunung Api Raung meminta warga tetap tenang dan waspada.
Petugas juga mengimbau warga untuk tidak beraktivitas di sekitar lereng.
Maupun melakukan pendakian ke puncak Gunung Raung dengan radius aman 2 km dari puncak kawah.
Sampai malam ini setelah erupsi jam 17.
Tidak ada erupsi susulan maupun susulan kenaikan aktivitas yang lain.
Baik dari sismik, visual, dan lain-lain.
Untuk masyarakat harap tetap tenang, tidak perlu panik.
Potensinya adalah hujan abu, silakan memakai masker sebagai alat perlindungan.
Erupsi Gunung Raung terjadi selama sekitar 9 menit pada Rabu pukul 17.19 waktu Indonesia Barat ini.
Menyebabkan Kabupaten Jember.
Diguyur hujan abu pada Rabu malam.
Hujan abu di Kabupaten Jember membuat sejumlah kendaraan roda 4 di lokasi parkir.
Dipenuhi abu vulkanik Gunung Raung.
Ini tadi soalnya kerasa kayak ada debu.
Sampai sekarang kok makin malam kayaknya makin tebal dan kerasa kalau ada debu-debunya turun gitu.
Cuman nggak tahu ini kenapa.
Kalau menurut info yang saya terima, kayaknya ini mungkin bisa jadi.
Karena efek dari letusan Gunung Raung mungkin ya.
Meski mengalami erupsi, status gunung tipe Strombolian yang berada di perbatasan Kabupaten Banyuwangi
Jember dan Bondowoso, Jawa Timur tersebut masih pada level 1 atau normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.